Kita mendengarkan penjelasan dari Kepala Bappenas tadi, tentu saja masih banyak yang menjadi pertanyaan dan menarik untuk didiskusikan. Kita akan lanjutkan diskusi malam hari ini bersama tiga orang senior sana. Yang pertama adalah mantan Menteri Keuangan Fuad Bawazir. Pak Fuad, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada anggota DPR dari fraksi PD Perjuangan.
Ada Bang Eriko Sotarduga.
Bang Eriko. Selamat malam.
Kemudian ada ahli tata kota Mas Nirwono Yoga.
Mas Nirwono, terima kasih.
Dan bapak-bapak, kita juga masih ditemani oleh rekan-rekan kita dari UPN Veteran dan Universitas Indonesia.
Ini yang membuat kita semangat.
Apakah semangat pindah ibu kota atau semangat tetap stay di Jakarta?
Tadi saya udah lihat Budi kok semangat betul.
Sampai tadi menanyakan Pak Menteri.
Rupanya karena ada adik-adik di sini.
Makanya juga kenapa saya taruh Bang Eriko bukan di situ.
Supaya Bang Eriko jangan terlalu semangat seperti saya ya.
Tapi saya mau tanya ke Bang Fuad dulu.
Tadi kita sudah dengarkan ya Bang Fuad mengenai apa namanya penjelasan dari Pak Menteri.
Dari perspektif Anda, seberapa masuk akal sebenarnya ide pindah ibu kota ini?
Masuk akal atau justru jauh dari masuk akal menurut Anda?
Ya, pekerjaan memindahkan ibu kota negara di mana saja.
Itu pekerjaan yang super raksasa.
Sehingga bukan ide yang jelek atau ide yang bagus.
Tapi memang sesuatu yang akan memakan waktu perangkatnya.
Sehingga mungkin nanti ahli tata kota bisa melihat.
Ini yang udah pindah, yang sedang dalam proses pindah.
Rata-rata itu makan waktu belasan sampai puluhan tahun.
Kasarnya itu begini.
Mau jadi nggak jadi.
Katakanlah kalau jadi pun sampai periode Pak
Jokowi nanti selesai periode kedua.
Saya hakul yakin juga belum bisa pindah juga.
Gitu loh. Belum bisa pindah.
Belum bisa pindah juga. Jadi
Katanya 2023 akan boyongan ke Kalimantan itu.
Saya masih nggak yakin.
Pertama yang teknis yang kecil.
Nanti yang penting malah saya taruh belakang.
APBN-nya aja belum ada.
Di APBN tahun 2020 seingat saya belum kelihatan, ya kan?
Belum nanti kalau sampai mindahin.
Karyawan yang mungkin sampai setengah juta orang ke sana gitu.
Bahwa karyawan itu kan gak gampang kaitan dengan keluarga, anak, sekolah, rumahnya di sana bagaimana dan sebagainya dan sebagainya kan.
Itu tentu ini.
Kemudian lokasi persisnya aja sampai hari ini itu tadi masih akan diumumkan.
Kalau lokasi persisnya sudah ketemu, akan didesain kotanya baru kan.
Berarti belum didesain, belum ada lokasinya yang persis gitu kan.
Desain itu ibu kota bisa.
Desainnya tok ya Pak Fuad?
Loh, ini negeri-negeri lain yang udah pindah itu makan waktu sampai 20-an tahun loh.
Di Menanti belum gambar arsitektur tiap-tiap perkantorannya sendiri.
Kalau nanti pakai model rislah misalnya gitu ya.
Artinya ini gedung ini dibangunkan di sana.
Itu kan juga proses.
Islah itu kan karena ya terus terang aja rentan ya.
Rentan KKN, rentan korupsi gitu kan.
Mesti KPK aja ikutin itu proses itu bisa juga lama menentukan siapa yang ditunjuk mendapatkan itu dan sebagainya.
Masalahnya hanya lama kan, tapi bukan tidak masuk akal.
Ini sangat masuk akal dan sangat perlu menurut anda.
Yang terpenting saya katakan tadi akan saya sampaikan paling belakang, ya.
Ini untuk memberikan gambaran betapa itu lamanya teknisnya, tetek bengeknya banyak.
Adalah persetujuan politiknya.
Artinya proses hukumnya.
Sekarang kan ini ada undang-undang.
Ibu kota negara adalah Jakarta.
Itu kan mesti diganti, dicabut.
Ganti ada undang-undang ibu kota negaranya nanti kota apa misalnya kan.
Kota ini, nah itu.
Itu belum ada perangkat persetujuan DPR-nya, undang-undangnya itu.
Dan jangan-jangan itu nanti perlu ke MPR loh.
Siapa tahu itu.
Bagaimana DPD juga ingin dilibatkan pasti kan.
Nanti kalau kami jangan-jangan nanti ujungnya sampai minta referendum.
Sekarang aja ada suara-suara.
Mulai referendum aja dah soal ibu kota gitu kan.
Masuk akal Pak Fuad.
Ide untuk memindahkan ibu kota dengan kondisi postur ekonomi.
Kondisi ekonomi saat ini, apa yang kita punya.
Itu Anda menambah list yang sudah panjang tadi saya katakan itu kan.
Ya, umumnya orang sih berpendapat dari sudut timing sekarang kurang pas.
Karena memang lagi berat-beratnya keadaan keuangan negara gitu ya.
Walaupun itu mau pakai ini, tapi kan tetap nggak bisa tidak uang negara.
itu ada yang banyak
Tadi mindahin karyawan misalnya sekian ratus ribu atau setengah juta.
Bagaimana perumahan segala macam, tetap melibatkan uang negara juga ada juga.
Uang Pelepasan aset kan mungkin untuk ganti asetnya lagi yang ada di sana. Swasta.
Artinya memang akan waktu lama.
Tapi sebagai satu gagasan yang untuk dilontarkan dan dimulai kalau nanti disetujui.
Ya, setelah perangkat hukumnya selesai.
Sebab kalau perangkat hukumnya itu tidak selesai.
Ada presiden baru datang.
Udahlah yang itu lupain aja, tuh kita masih di Jakarta.

Lagi pusing ngurusi ekonomi, ngurusi pindah Jakarta.
Itu kan dianggap selera pribadi.
dan itu mungkin saja terjadi di masa depannya pak fuad ya
Mungkin sekali.
Kecuali perangkat hukumnya itu semuanya sudah selesai.
Baru bicara yang tetek bengek tadi.
Oke, itu tadi pandangan Pak Fuad.
tepuk tangan untuk pak fuad
Saya mau ke sebelum nanti dijawab.
Tuntas oleh Bang Eriko.
Kalau kita tadi alasan Pak Menteri yang paling pertama dia sebutkan.
Jakarta udah kelebihan beban, macet, banjir, banyak yang jomblo segala macam gitu ya.
Apakah dengan pindah ibu kota Jakarta akan lebih baik misalnya?
Itu logika yang masuk akal nggak seperti itu, Pak?
Ya, sebenarnya kalau kita lihat dari bebannya memang sudah mulai kelebihan beban ya.
Artinya di sini kan ada dua persoalan yang berbeda.
Satu, secara teknis kota Jakarta ini memang perlu dibenahi, gitu kan.
Yang kedua adalah membangun ibu kota baru.
Nah, ini dua hal yang menurut saya juga harus dipisah sebenarnya.
Yang pertama, dalam konteks pembangunan.
Pemindahan Ibu Kota Jakarta.
Sebenarnya sampai dengan 2030 ya, 10 tahun ke depan ini.
Sudah ada program pembenahan infrastruktur sebesar 571 triliun.
Yang fokusnya kepada lima, yaitu transportasi untuk mengurai kemacetan.
Dua, tentang pengendalian banjir.
Tiga, pengelolaan air bersih.
4 air limbah dan 5 adalah untuk perumahan.
Artinya dengan dana sebesar itu kita punya mimpi sebenarnya di 2000.
Jakarta sudah selesai dengan masalah itu.
Kalau itu dilakukan dengan baik dalam konsep.
Tata kotanya.
Nah, ini menjadi pertanyaan kalau kita seandainya tadi Jakarta masih bisa dibenahi.
Berarti kan 10 tahun ke depan tidak pindah ke luar daerah pun masih bisa dikatakan Jakarta ini masih.
dan rencana itu sudah ada mas ya
Anggarannya sudah disiapkan.
Jadi disetujui oleh Bappenas dengan bahkan dari sekarang ya.
Artinya per April kemarin sudah disetujui untuk dimulai 2020 sampai dengan 2030.
Jadi kalau itu yang jadi patokan sebenarnya ada harapan.
Kalau tadi Mas Budi tanya,
Secara teknis ada harapan perbaikan.
Bahkan kalau kita bicara infrastruktur kota, suka tidak suka, Jakarta kota yang paling lengkap infrastruktur kotanya di Indonesia.
Kalau kita bicara soal itu ya.
Mau bicara apa?
Transportasi, perumahan, tempat kerja, otomatis Jakarta tetap yang teratas.
Nanti ketika ditinggalkan oleh Bang Eriko dan kawan-kawan misalnya anggota DPR, nanti DPR.
Dengan senang hati.
Apakah akan seperti itu, Mas Irwan?
Kita akan jawab itu usai jeda.
kami akan segera kembali
Nah.
Itu pertanyaan yang belum dijawab Mas Nirwono.
Tadi sebenarnya anggaran.
Sudah disiapkan rencana perbaikan Jakarta.
Besar-besaran sudah disiapkan.
Tapi dengan diamputasi.
Katanya masalahnya itu.
Akan menjadi lebih baik Jakarta dalam waktu dekat?
Ya sebenarnya kalau Kalau kita Masuk akal nggak?
Lihat pertumbuhan penduduk Jakarta ya, itu sebenarnya.
Ada tren semakin bertambah sebenarnya.
Kalau kita bicara Jabodetabek, justru
Semakin bertambah juga. Jadi animo orang.
Datang ke Jakarta, ada nggak ada.
Sebagai ibu kota itu tetap akan tinggi.
Jadi artinya persoalan-persoalan tadi.
Tetap akan timbul kalau tidak ada upaya perbaikan.
Urbanisasi ada, banjir tetap.
Ada macet, tetap ada polusi, tetap ada.
Betul, kalau tidak ada upaya perbaikan ya.
Tapi itu yang pertama. Nah, yang kedua.
Dalam konteks ini, kalaupun nanti dia dipindah.
Kemudian Jakarta sebagai kota bisnis.
Tadi umpamanya, Jakarta tetap akan.
Menjadi sebuah magnet pembangunan kota.
Di Indonesia. Karena semua
Infrastruktur kan ada di Jakarta. Ini yang
Akhirnya membuat pertumbuhan.
Kota di Indonesia tadi semuanya fokus.
Ke Jakarta. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kalau kita memindahkan ibu kota.
Baru itu kan hanya ibu kota pemerintahan.
Sebenarnya. Dan ini juga sebenarnya.
Sangat umum ya di negara-negara lain.
Juga yang dipindahkan adalah ibu kota.
Pemerintahan, meskipun jaraknya juga.
Tidak terlalu jauh dengan ibu kota induk.
Tidak terlalu jauh. Tidak terlalu jauh. Rata-rata.
Hanya sekitar 20 bahkan hanya 60 km.
Yang terjauh itu hanya Brasilia yang
Mencapai 1000 km dari.
Ibu kota lama gitu ya. Tetapi.
Ibu kota pemerintahan itu punya kelemahan.
Yaitu satu, dia hanya hidup di hari kerja.
Jadi Senin sampai dengan Jumat.
Dia hidup, tetapi begitu akhir pekan.
Bubar semua nih Mas Eko. Semua pada pulang.
Ke rumahnya masing-masing atau ke daerahnya.
Masing-masing. Itu yang harus diantisipasi.
Karena dia bukan kota bisnis.
Jadi tidak mungkin mendatangkan investor.
Ataupun investasi di kota tersebut.
Jadi ini semua jamak ya, mau Putrajaya,
Mau di Canberra, mau Washington DC.
Itu tipikal. Nah, kemudian.
Yang kedua, yang harus dicermati.
Juga adalah membangun sebuah ibu kota.
Rata-rata itu di atas
Tahun. Ya, tidak ada yang kota.
Tahun langsung jadi, semua 20 tahun.
Nah, persoalan kita ini bukan persoalan.
Bisa membangunnya, tapi lebih.
Ya, persoalan komitmen politik umpamanya.
Sebagus apa pun perencanaan.
Kalau begitu ini dibangun, kemudian.
Ganti kepemimpinan.
Apakah ada jaminan umpamanya?
Rencana yang sudah kita baik tadi akan.
Ditindaklanjuti. Nah, jaminan itu akan kita tanya.
Ke Bang Eriko, tuh Bang Eriko. Ini banyak sekali.
Kritiknya terlalu lama, banyak tete.
Kenapa bagian yang sulit-sulit selalu terakhir?
Ya, abang bagian sapu bersih.
Bang, abang sebagai fraksi.
Pendukung pemerintah tentu saja pasti mendukung.
Rencana presiden ini gitu sudah teken gitu.
Kalau bahasa Ibu Mega. Apa
Bagaimana menjawab kegelisahan-kegelisahan tadi, Bang?
Bud, saya pertama Mas Budi saya ingin mengucapkan
Selamat ulang tahun dulu kepada
Oh, Papua ulang tahun. Wah, tepuk tangan untuk Papua.
Yang ke-70 itu umur berkah itu.
Sekali lagi selamat ulang tahun, Ayah.
Dan juga saya ingin mau menyampaikan.
Mas Budi tinggal di mana?
Saya di Bekasi, Pak. Di Bekasi.
Ya, sebelum menikah itu kan? Atau sudah menikah?
Bekasi dan Jakarta.
Nah, adik-adik ini udah menikah belum?
Nanti kalau menikah ingin punya rumah.
Pingin kan? Ingin punya rumah yang
Situasinya, suasananya menyenangkan.
Betul ya? Yang artinya sesuai.
Dengan harapan kita. Manusia hidup itu.
Kan punya harapan, Bu.
Nah, harapan kita, apa sudah pernah?
Ada kita kota yang dibentuk.
Oleh pemerintahan kita sendiri kan belum ada.
Katakan seperti Jakarta ini kan.
Dari Batavia, Mas Nirwono Yoga.
Dan itu dikonsep dengan.
Penduduk hanya 600 sampai 800 ribu.
Mau tidak mau sekarang berkembang.
Menjadi 10 juta lebih, bahkan mungkin.
Nanti menjadi megapolitan atau lebih besar lagi.
Bahkan ada rencana sampai.
Bergabung dengan Jabodetabek.
Itu sampai sekarang seperti itu. Bisa sampai 50 juta.
Nah, bayangkan seperti itu.
Nah, bukankah kita menginginkan
Satu ibu kota. Kan kita belajar juga.
Tadi dikatakan sama Mas Nirwono Yoga.
Jaraknya 1000 km. Kebetulan saya sudah pernah ke sana.
Kalau adik-adik nanti diberikan berkah.
Datang ke sana.
Itu masing-masing gedung di sana mempunyai.
Ciri khas dari daerahnya.
Masing-masing. Dan Brasilia itu ada.
Di tengah-tengah negara Brazil.
Nah, coba perhatikan.
Negara-negara yang maju semua.
Yang mau menuju lebih baik, lebih maju.
Itu harus diberikan hope kepada seluruh.
Warganya. Bagaimana caranya?
Tentu membagi.
Pembangunan ini menjadi lebih baik lagi.
Apa utamanya? Harus ada.
Satu simbol secara psikologi yang namanya.
Ibu kota. Saya sepakat dengan
Ayahanda Pak Fuad Bawazir.
Bahwa betul kita harus mempersiapkan dengan.
Matang. Saya sepakat dengan Pak Nirwono Yoga.
Selama ini paling cepat.
Brasilia itu di atas 20 tahun.
Kita harus ingat bersama, ini sebenarnya.
Sudah dikonsep tahun 57.
Oleh Bung Karno, betul ya?
Pak Harto juga sudah menyampaikan 40 tahun.
Kemudian. Dan kemudian.
Pak Jokowi 20 tahun kemudian lagi.
Di tahun 2017. Jadi 40.
Saya 2027 maksimum sudah.
Bisa kita mulai menempati.
Di sana maksimum. Kan boleh kita berharap.
Dengan mempersiapkan lebih matang.
Nah, untuk apa generasi muda seperti gini?
Pinter-pinter apa, kita merencanakan, memberikan.
Masukan. Nanti Pak Fuad Bawazir.
Memberikan kritikan, masukan. Mas Nirwono Yoga.
Juga memberikan kritikan masukan termasuk.
Budi, termasuk siapa saja.
Bukankah ini yang diharapkan oleh Pak Jokowi sebenarnya?
Mengutarakan ini di depan.
Tidak tertutup, secara terbuka.
Supaya apa? Supaya ada masukan-masukan.
Supaya ada kritikan-kritikan.
Supaya ada betul bahwa ibu kota ini.
Menjadi perlambang kebanggaan.
Daripada Indonesia. Tapi realistis nggak?
Bang, seperti tadi data-data sudah diungkapkan.
Oleh Bang Fuad tadi dari segi politik, dari
Segi keuangan sampai peraturan.
Perundang-undangan tetek bengeknya banyak sekali.
Boyongan pindah ke Kalimantan. Tadi jelas disampaikan oleh.
Ayahanda kita, oleh Pak Fuad Bawazir bahwa.
Itu memungkinkan. Persoalannya.
Sekarang bagaimana merencanakan dengan matang.
Itu yang disampaikan beliau. Bagaimana
Membiayai dengan matang. Mas Nirwono juga.
Juga sampaikan tadi, bagaimana
Merancang ini dengan baik, mau itu.
Riolnya, mau itu pembuangannya.
Sistem juga daur ulang airnya.
Nah, ini adik-adik dari UI, dari
Kenapa tidak memberikan masukan? Kita punya.
Uang, Bang, untuk bisa membangun mimpi.
Abang katakan, Pak Jokowi katakan.
Kalau kita sudah punya cita-cita, kita akan
Mengerjakan dengan sungguh-sungguh dan bekerja keras.
Masih banyak potensi yang bisa dilakukan. Tadi.
Pak Menteri sudah sampaikan, pertukaran.
Aset dan lain-lain. Ini ahlinya keuangan.
Ada di tempat kita ini. Ada.
Namanya Pak Fuad Bawazir. Beliau akan sampaikan.
Begini caranya nanti kita lakukan ini.
Ini mengatur cash flow-nya, ini mengatur.
Juga ritmenya. Ini mengatur.
Bangunannya, kan ada ahli, ada arsitek.
Ada segala hal yang kita punya.
Diputuskan Pak Jokowi adalah menjadi perlambang Indonesia.
Indonesia. Menjadi perlambang.
Menjemput Indonesia Emas tahun 2045.
Bukankah seperti itu, Bu?
Manusia harus punya harapan. Adik-adik ini kalau tidak.
Punya harapan. Ah, gue ngontrak aja.
Jadi deh. Apa seperti itu?
Saya mau punya rumah, di mana deh? Mau?
Ada yang mau di BSD, ada yang mau di.
Bekasi seperti Budi. Kan boleh-boleh.
Nanti Budi berpikir, Bang.
Ini sebenarnya di mana bocorannya ini?
Ibu kota ini supaya saya beli tanah duluan.
Kan bisa saja.
Itu yang memberikan. Jadi begini.
Bahwa hidup ini tidak semata-mata hanya soal.
Hitungan, tidak semata-mata mengatakan.
Meyakini dengan perencanaan yang matang.
Ini bisa terwujud dalam tempo.
Waktu yang lebih singkat daripada.
Negara lain. Pak Fuad.
Harapan dan mimpi.
Orasi Bang Eriko.
Tadi menjejak tanah nggak dengan
Bahwa yang pindah ibu kota memang banyak.
Tadi saya katakan bukan.
Ide yang jelek.
Atau ide yang.
Tidak masuk akal yang mungkin mungkin saja.
Cuman yang saya terus terang aja tidak percaya.
Kalau 23 itu udah pindah.
Saya belum percaya ibu kotanya.
Supaya buru-buru dibahas di DPR.
Landasan politik hukumnya.
Cepat dan itu mengikat.
DPR setuju apa tidak.
Kalau perlu itu dibawa juga ke.
MPR. Gitu kan.
Karena ini kaitan dengan barangkali.
Konstitusi perlu juga diperhatikan.
Kalau udah dapat.
Landasan politiknya itu sudah solid.
Yang teknis itu.
Nah, pekerjaan teknisnya itu.
Karena ini kan nyangkut keuangan segala macam ya.
Tentu disesuaikan dengan kondisi.
Yang itu tadi bisa selesai 20 tahun.
Mungkin bisa 10 tahun.
Kan atau apa gitu.
Tapi kalau tadi kata Pak Menteri.
Tidak hanya uang pemerintah, uang negara.
Uang APBN tapi melibatkan swasta.
Pertanyaannya Pak Fuad.
Belum tentu swasta juga.
Swasta punya insentif apa?
Untuk bisa membangun ibu kota.
Fuad, nuwun sewu, kita jawabnya di segmen berikutnya.
supaya lebih panjang
Kami akan segera kembali.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita lanjutkan penjelasan di Pak Fuad.
Pak Fuad gini kan tadi kan tentu saja.
Bang Eriko juga mengatakan bahwa yang penting punya mimpi.
Kita bangun bersama-sama termasuk melibatkan sektor swasta.
Nah ini kan apa institusi atau kantor-kantor pemerintah, Pak.
Proyek-proyek mercusuar lah kalau kita bilang.
Apa insentifnya sehingga swasta mau terlibat?
Dan tanggung renteng bersama APBN untuk membangun ini, Pak?
Masuk akal.
Kalau swasta ataupun BUMN misalnya dapat proyek pembangunan membangun.
Kementerian ini, kementerian ini, gedung ini, gedung ini.
Seneng aja kalau dia sebagai kontraktor kan.
Seneng aja di mana aja juga dia akan Uber itu.
Akan berebut tuh, mau BUMN mau swasta.
Dapat membangun Departemen Pertahanan segitu gede, waduh.
Mungkin berapa puluh triliun satu komplek kan seneng dia.
Tapi kalau untuk nanti rislah dengan kantor-kantor misalnya.
Pemerintah nggak mau pakai dana APBN.
Gampang melepas aset yang di sini memang tidak mudah gitu.
Kalau karena apa? Ada nanti belum pandangan.
Wah, ini gedung sejarah.
Masa misalnya istana di sini mau dikasihkan ke swasta.
Nanti jadi apa di sana swastanya mau bangunin istana lagi di sana.
Jadi nanti di sini dijadikan mall.
Biasanya rakyat akan protes kan begitu.
Nah, banyak hal-hal seperti itu tidak mudah.
Belum nanti soal penilaian soal apa, nggak mudah.
Jadi jujur ngomong aja, yang paling gampang itu.
Memang kalau dananya ada dari APBN sih.
Jadi karena yang rentan atau rawan-rawan seperti ini.
Jadi KPK masuk nanti, wah ini penilaiannya nggak benar.
Gedung ini masa misalnya lapangan Banteng Kementerian Keuangan.
Mana itu ada bangunannya, bangunan purbakala kan?
Kalau tadi Anda katakan dengan APBN prioritas sekarang sudah tepat.
Kita men-spend puluhan triliun, ratusan triliun untuk bisa.
Enggak, kalau dari sekarang dengan dana besar itu enggak ada.
Makanya di APBN 2020 kan belum ada juga.
Maksud saya gini, kalaupun itu sebagai satu gagasan.
Saya tadi katakan tidak jelek, tidak buruk ya, silakan saja.
Tetapi itu pertama dibahas dulu di DPR.
Supaya mendapatkan persetujuan DPR, ada undang-undangnya yang menyetujui.
Karena pembangunan kabupaten, kota, provinsi semua pakai undang-undang kan? Baik.
Jadi ini ada undang-undang dulu.
Undang-undang ibu kota baru nanti adalah ini dengan batas-batas.
Lingkar bujur apa itu istilahnya, ini sekian di sini.
Terus baru nanti akan dibangun.
Itu mungkin prosesnya santai sesuai dengan keadaan yang ada 10-20 tahun pun ya.
Apa 5 tahun terserah lah itu nanti.
Karena kedutaan-kedutaan besar kan juga bermasalah.
Nggak gampang loh kedutaan-kedutaan besar itu.
Itu penting tuh Pak ya.
Oke, tapi salah satu Bang Eriko mengenai politik juga penting. Tadi.
Kita kasih kesempatan juga nanti sebelum Bang Eriko menjawab.
Saya ingin menutup satu ya.
Oh boleh boleh sebelum nanti kita buka.
Ini perpindahan ini nggak gampang karena ini mungkin perpindahan ibu kota.
Seingat saya yang pertama kali nyebrang laut.
Dan dari yang dari nol skalanya di sana gitu.
Jadi itu juga kerjanya sangat raksasa gitu.
Masalah laut ini penting juga, ada penanya dari tidak hanya dari studio.
Kita juga punya penanya dari mahasiswa yang ada di luar negeri.
Kita pertanyaannya mirip sekali dengan pertanyaan Pak Fuad Bawazir tadi. Kita
Kita tampilkan dulu pertanyaannya.
Saya Hakam, mahasiswa doktoral di Australia dan pengurus PPI Dunia.
Apakah ibu kota baru kita nanti akan terletak di dekat laut, Pak?
Karena menurut sudut pandang yang saya pahami, Indonesia merupakan negara kepulauan.
Dan menurut hukum laut internasional, Indonesia wajib memiliki namanya alur laut Kepulauan Indonesia.
Di mana kapal-kapal dari luar dapat berlalu lalang di jalur-jalur yang telah kita tentukan.
Masalah laut, Bang Eriko akan jawab.
Terus ada teman kita dari mahasiswa akan bertanya.
Boleh silakan bangun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan.
Saya dari jurusan Sastra Arab Universitas Indonesia.
Yang ingin saya tanyakan adalah.
Selain bertujuan untuk memisahkan pusat perekonomian dan pusat pemerintahan.
Pemindahan ibu kota ini juga sebagai salah satu wujud dari terrealisasinya prinsip pemerataan dan keadilan.
Nah, kalau misalkan ibu kota telah pindah ke Kalimantan.
Dan infrastruktur dan pembangunannya telah terlaksana.
Apakah mungkin ibu kota akan pindah lagi ke daerah-daerah atau pulau lain yang pembangunannya masih belum merata gitu?
kalau memang prinsipnya pemerataan
Tepuk tangan untuk teman kita yang bertanya.
Bang Eriko langsung dijawab.
Mengenai laut tadi juga penting, skala pertahanan, lalu lalang perdagangan sampai pemerataan ekonomi.
Tadi dari saudara kita dari Australia yang bertanya maupun di Panut ya.
Dari Sastra Arab UI.
Dan inilah pertanyaan-pertanyaan.
Dan satu hal yang memberikan motivasi, semangat juga kepada kita semua.
Kepada siapa saja yang mempunyai cita-cita bahwa Indonesia ini bisa lebih baik ke depannya.
Jangan lupa deh Manut, begitu juga saudara saya yang tadi dari Australia.
Bahwa situasi ke depan ini kan tidak sama dengan sekarang.
Bahwa ke depan ini kan teknologi semakin maju.
Bahwa nanti juga yang bekerja di bidang pemerintahan ini sekaligus nanti menyampaikan juga kepada ayahanda, kepada Pak Fuad Bawazir.
Bahwa tidak sebanyak yang seperti sekarang ini nantinya ke depan.
Yang namanya bekerja di dalam pemerintahan.
Karena sistem sudah berubah dengan jauh.
Komunikasi, telekomunikasi, begitu juga teknologi semakin berkembang.
Sehingga inilah yang nanti harus direncanakan dengan matang.
Bukan berarti nanti ibu kota ini setelah sekian 50 tahun kemudian pindah lagi ke tempat lain.
Karena ini bukan pusat perekonomian di sana.
Ini harus kita ingat bersama.
Mas Nirwono juga tadi setuju dengan hal ini.
Bahwa ini adalah ibu kota.
Ibu kota itu.
berapa banyak sebenarnya kebanyakan
Berapa banyak sebenarnya kebutuhan tenaga kerja?
Kebutuhan yang menjadi bagian daripada regulator ini.
Tidak sebanyak seperti situasi sekarang.
Nanti kan semakin lama ada yang pensiun digantikan yang lebih muda dan berteknologi.
Sekarang saja adik-adik sudah bekerja dengan co-working space namanya sekarang.
Nanti kantornya juga bukan misalnya satu tempat harus sekian besar.
Karena memang ada yang bekerja di lapangan.
Ada juga yang bekerja di belakang meja.
Ini kan semua ada sistem yang akan nanti dibentuk.
Begitu juga nanti.
Cost-nya akan lebih rendah.
Karena yang tinggal dengan juga tempat bekerjanya tidak terlalu jauh.
Nah, ini juga kan penting.
Bahwa ini juga menunjukkan satu perlambang.
Inilah Indonesia nanti pada tahun 2045.
Inilah Indonesia yang pada 100 tahun emas namanya Indonesia.
Nah, apakah setelah ini bagaimana?
Setelah ini kan kita tetap membangun.
Saudara-saudara kita di Papua.
Nah, ini saya kasih satu contoh.
Mas Budi, ayahanda juga bagi kita semua.
Indonesia lebih dulu merdeka daripada China.
Coba silakan nanti dilihat.
Kenapa kita tertinggal?
Mereka mempunyai konsep yang namanya seperti kita yang kita perjuangkan sekarang.
Namanya haluan negara.
Itu yang supaya nanti jangan juga pada tahun mendatang kita mau pindah lagi atau bagaimana ini?
Ganti presiden, ganti lagi kebijakannya.
Komitmen politik Kata Mas Nirwono. Terserah saya.
Saya kan mau begini Indonesia.
Kan tidak boleh begitu.
Indonesia 50 tahun lagi, cita-cita adik-adik.
Adik-adik sekarang umur 20.
tiga puluh lima puluh tahun lagi anda nanti seumur papua
Indonesia sudah seperti apa?
Kan itu yang kita inginkan nanti.
Mereka membangun dari luar dulu.
Dari pesisir, dari pantai.
Kemudian ke bagian tengah.
Sekarang mereka sudah ke bagian dalam.
Ke Mongolia Dalam, ke Tibet.
Kenapa kita tidak seperti itu?
Saudara-saudara kita di Papua, kita bangun SDM-nya dulu.
Itu yang dicita-citakan atau diinginkan Pak Jokowi.
Supaya membangun SDM-nya dulu.
Begitu juga membangun infrastrukturnya.
Bukan berarti, Bang Eriko, bukan berarti dana yang dipakai untuk membangun ibu kota akhirnya mengenyampingkan.
Saya masuk ke sana.
Coba tadi perhitungan Pak Bambang Brojonegoro.
Adik-adik ini kan ahli.
Tadi dibutuhkan kurang lebih 90 sampai 100 triliun.
Betul ya, dari 500 triliun.
Berarti setiap tahun, 5 tahun ini.
Lima tahun era Pak Jokowi.
Berarti setiap tahun 20 triliun.
Anggaran kita, ini saya beritahu.
Tahun depan itu kurang lebih 2.500 triliun.
Memang bagi kita uang 20 triliun besar.
Sama seperti adik-adik punya uang 100 ribu mengeluarkan 1.000 rupiah.
Apakah itu kecil? Tidak juga.
Tetapi hal ini.
Tidak akan membuat menjadi sulit keuangan negara kita.
Tapi tentunya dengan perencanaan matang yang disampaikan Mas Nirwono tadi.
Yang disampaikan adik-adik.
Begitu juga Pak Fuad.
Anda jangan seperti ini saja.
Saya punya cara, kata Pak Fuad.
Melibatkan lebih banyak masyarakat.
Lebih banyak pihak swasta.
Untuk membangun ibu kota yang baru.
Tetapi tentunya apa?
Harus direncanakan dengan matang.
Bahwa ibu kota ini adalah ibu kota dari Indonesia. Jangan buru-buru.
Bukan ibu kota dari negara lain.
Kita bukan mau meniru nanti negara-negara lain.
Tapi ini menjadi spesifik Indonesia.
Menjadi kebanggaan kita.
Dan ini menjadi buah karya kita semua.
Adik-adik nanti selesai.
Ada yang dari arsitek nggak di sini?
Ada yang dari sipil.
Anda akan berperan nanti 5-10 tahun mendatang.
Tadi sekali lagi, Bud.
Kita rencanakan dengan sebaik mungkin.
Harapan kita tentu dengan waktu yang sesingkat mungkin.
Dengan bantuan Pak Fuad, bantuan kita semua.
Ini bisa terrealisir.
Bahwa bukan tidak mungkin ini.
Semangat kebersamaan, semangat kegotong royongan itu mesti ada, Bud.
Jadi Budi jangan buru-buru nanti mau pindah ke Jakarta ya.
Nanti siapkan juga habis dari Bekasi ke Kalimantan mana saya belum tahu.
Nah, tapi soal laut tadi.
Itu pilihannya memang kalau di antara tiga provinsi ini hanya tinggal dua.
Kalimantan Selatan dan Kalimantan Timur.
Itu akan nanti menjadi pusat dari lalu lintas laut.
Saya akan bisa jelaskan panjang.
Thailand sudah akan mempersiapkan yang namanya terusan.
Nah, kita harus melakukan terobosan.
Kalau tidak, kita akan tertinggal.
Nah, ini yang sebenarnya difikirkan Pak Jokowi.
Bahwa kita sebagai negara maritim, tadi yang ditanyakan oleh saudara saya dari Australia.
Kita harus memperjuangkan hal ini.
Oke, Bang Eriko, tepuk tangan untuk Bang Eriko.
Apakah mimpi Bang Eriko tadi akan seindah kenyataannya?
Dampak positif dan negatifnya kita akan tanya Mas Nirwono usai jeda.
kami akan segera kembali
Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita masuk segmen terakhir.
Saya akan mau ke Mas Nirwono Yoga.
Apakah semuanya itu seindah yang dikatakan oleh Bang Eriko?
Apa dampak positif dan negatifnya?
Dan bagaimana Bang Eriko, kemudian pemerintahan Presiden Jokowi.
Dan mungkin pemerintahan setelahnya mempersiapkan betul.
Apa yang harus dilakukan oleh calon ibu kota baru?
Ada tiga kriteria desain yang harus dipastikan.
Bahwa kalau nanti akan jadi pindah ya.
Yang pertama bahwa ibu kota negara tadi harus menjadi identitas bangsa.
Saat ini Mas Riko ya.
Identitas bangsa itu apa?
bangsa indonesia di dua ribu empat puluh lima
Itu kan akan berubah semua.
Tidak yang kita kenal seperti sekarang.
Apalagi ini generasi-generasi milenial.
cara memandang indonesia dua ribu empat puluh lima pasti berbeda dengan cara tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Jadi identitas bangsa itu harus tercermin di ibu kota tadi.
Yang kedua yang tidak kalah penting yaitu keberlanjutan.
Tadi Pak Menteri sudah cerita bagaimana itu akan digunakan hutan.
Nah, keberlanjutan secara ekonomi bagaimana, sosial bagaimana, lingkungan hidup bagaimana.
Ini juga menjadi persoalan karena lokasi yang akan kita pilih nanti di Kalimantan ini kan isu sensitif lingkungannya sangat kental.
Belum kita bicara soal konflik sosial di situ juga yang harus jadi pertimbangan.
Hari-hari ini kan juga isu kebakaran hutan dan lahan masih terjadi juga.
Jadi ini juga harus benar-benar diperhatikan bahwa ibu kota tadi keberlanjutannya benar-benar terjaga.
Meskipun bebas gempa, tapi kebakaran hutan ada di depan mata gitu.
Dan banjir juga sebenarnya, Mas. Kalau Kalimantan juga ada dua ancaman itu.
Jadi ini juga harus jadi perhatian plus bencana sosial.
Konflik sosial ini juga harus jadi perhitungan utama.
Ketiga yang tidak kalah penting bahwa tadi dikatakan oleh Mas Riko ini kita masa depan ya.
Berarti kota ini harus melambangkan masa depannya ya.
Bukan kekinian. Kalau kekinian sekarang kan masa depan udah ketinggalan zaman.
Yaitu apa? Cerdas, modern, dan berstandar dunia.
Nah, cerdas yang saya maksud juga.
Mulai dari membahasnya, merencanakannya, melakukannya juga harus cerdas.
Jadi tidak hanya sekedar kotanya cerdas, tapi mulai dari prosesnya cerdas.
Tadi yang dikatakan oleh Mas Riko dengan Pak Fuad soal sulitnya nanti.
Pelepasan hak undang-undang.
Nah, bagaimana diselesaikan dengan cara cerdas juga.
Ini cerdasnya yang saya katakan di situ.
Tapi Anda lihat kajiannya sudah mendalam dan matang sekali nggak, Mas Nirwono?
dari persiapan bapak penas pemerintah
Kalau dalam teknis tata kota ya.
Sampai dengan hari Selasa kemarin ya dalam pertemuan.
Masih dalam tahap pembahasan kriteria desain kotanya.
Kriteria desain kotanya masih kita bahas.
Itu pun juga masih mengawang karena sampai dengan sekarang kan belum ada lokasinya.
Itu persoalannya kan kita tidak bisa merancang kota sesuatu dengan pasti kalau titik lokasinya tidak diketahui.
Kemudian kedua, pada saat ini kan harus dilengkapi dengan kajian tadi.
Kapasitas daya dukung lingkungannya.
Kemudian antisipasi konflik sosialnya.
Sistem pertahanan dan keamanannya.
Belum lagi tadi soal perundang-undangan sampai dengan skema pembiayaan.
PR ini sebenarnya harus bersamaan atau paralel dengan tadi mendapatkan gambaran.
Ini saya ingin justru mendengar teman-teman dari milenial umpamanya.
Kalau dia memandang ibu kota itu seperti apa sih?
Jadi tidak hanya dari kalangan apa.
Generasi Bang Eriko dan Pak Fuad.
Karena yang akan menikmati ibu kota nanti, kota pada tahun 2045 bahkan itu justru teman-teman semua.
Yang menikmati, yang membangun mungkin Bang Eriko, tapi yang menikmati Panut dan kawan-kawan.
Buat kita itulah kita memberikan legacy kepada adik-adik ini.
Untuk nanti menikmati yang terbaik. Kan begitu.
Tapi yang terakhir.
Mas Nirwono, karena saya harus kasih closing statement untuk Pak Fuad dan juga Bang Eriko.
Kalau saya di depan Anda misalnya Presiden Jokowi, saya nanya ke ahli tata kota senior seperti Anda.
Mas Nirwono, dari kota-kota yang ada di Kalimantan, mana yang paling menurut Anda sebagai ahli tata kota yang paling cocok?
Dari tiga provinsi?
Dari tiga provinsi.
Seperti yang dikatakan Mbak Eriko tadi, kisi kisinya sudah ada.
Ya, kalau secara teknis dari pertimbangan kapasitas daya dukung Kami itu juga.
Konflik sosial, kemudian juga sistem pertahanan keamanan terutama, dan juga terutama terhadap nanti kalau ada perubahan rencana tata ruang dan sebagainya.
Yang paling minim masalah itu ada di Provinsi Kalimantan Timur.
Dibandingkan Kalimantan Tengah ataupun Kalimantan Selatan.
Kalau kotanya secara teknis harus didukung dengan infrastruktur yang sudah cukup memadai ya.
Dengan demikian pekerjaan yang dilakukan itu tidak dari nol.
Ini karena pesan-pesan.
itu adalah spekulan tanah yang nonton acara kita
Jadi begitu Mas Nirwono kasih tahu langsung beli tanah di sana.
Tepuk tangan untuk Mas Nirwono Yoga dong.
Oke, Pak Fuad.
Dari ini dari zaman ke zaman sudah direncanakan dari zaman Pak Bung Karno sampai Pak Harto.
Anda mungkin ikut juga merancang dulu katanya pindah dekat Jakarta di Jonggol.
Apa yang menurut Anda ide kali ini mungkin besar terrealisasi atau tidak mungkin terrealisasi?
Sama dari dulu, zaman dari mulai Bung Karno itu kan juga nggak ada dokumentasi.
Zaman Pak Harto juga belum ada dokumentasi.
Sekarang juga sama, Pak Jokowi juga belum ada dokumentasi yang mengikat secara hukum gitu.
Baru ya artinya lemparan-lemparan bola panas begitu aja nggak ada apa-apanya gitu.
Nah, agar supaya ini tidak jadi bahan.
Jadi artinya pemindahan ibu kota kan bukan barang mimpi lah, bukan barang khayal.
Negara lain sudah banyak yang melakukan pemindahan ibu kota, bisa terjadi.
Tapi jangan jadi perdebatan kusir, apalagi jadi bahan olok-olok, begitu ya.
Yang pertama langkahnya itu adalah pertama ada penggang mengulangi kesalahan dari dulu itu.
Nah, di undang-undang itu disebutkan ini akan pindah ke sini, sini udah ada batas apa semuanya.
Itu undang-undang itu sebagai payung hukumnya itu sudah bisa mengatakan ya dilaksanakan sesuai dengan kemampuan keuangan negara, apa semua perambu-rambunya udah.
Dilaksanakanlah dengan sesuai dengan kemampuan, dengan santai, dengan apalah, sebagaimana supaya bisa berjalan dengan benar dari aspek keuangan negara, aspek apa semuanya.
Kalau itu mengikat semua orang, nggak bikin stres, nggak bikin perdebatan kayak sekarang.
Misalnya nanti tahun sekian 23, kalau saya sih ya saya bilang sampai Pak Jokowi lengser juga itu belum pindah kalau menurut saya kalau sekarang ini ya kan.
Semangat boleh, tapi juga harus realistis gitu loh.
Nah, undang-undang dulu.
Salah seperti Bung Karno dulu juga katanya itu, tapi orang bilang nggak ada itu Bung Karno, Bung Karno cuma ngomong itu aja.
Palangkaraya aja. Waktu itu.
Iya, nggak ada yang benar-benar itu. Ada yang mana bukti sejarahnya nggak ada, dokumentasi juga nggak ada.
Pak Harto juga baru cerita ya nanti kemungkinan digeser ke Jonggol supaya agak ini apa longgar sini gitu.
Tapi kan juga nggak ada apa-apanya. Nanti kayak sekarang juga jangan ada Pak.
Makanya undang undangnya itu benar dulu, nanti diperkuat dengan haluan negara.
Kemudian dianggarkan secara.
Ya kalau makan waktu 10-20 tahun kayak negara-negara lain juga normal-normal.
Yang penting matang dan.
Matang, direncanakan matang, dipersiapkan matang. Terima kasih.
Tepuk tangan untuk Pak Fuad. Bahasa Timur Tengahnya ojo ke susu.
Wah, Bang Eriko, terakhir Bang Eriko, apa yang membuat mimpi ini sangat mungkin terrealisasi?
Terima kasih Pak Fuad, Mas Budi, begitu ya, Mas Nirwono dan adik-adik di sini semua, ini membuat kita lebih meyakini hal ini.
Kenapa? Coba lihat seperti Pak Jokowi ini seperti apa.
Beliau menyampaikan terlebih dahulu kepada seluruhnya.
Dan seluruh masyarakat memberikan respon.
Pak Fuad Bawazir memberikan kritik, otokritik, Mas Nirwono, begitu juga adik-adik Mas Panut tadi dan juga yang dari Australia.
Ini penting sekali. Kenapa?
Karena ini milik kita bersama.
Jangan dikira ini hanya milik Pak Jokowi, milik pemerintahnya Pak Jokowi.
Ini milik kita semua.
Ibu kota kita, ibu kota negara kesatuan Republik Indonesia.
Ibu kotanya adik-adik ini semua, nanti Anda lah yang akan menikmatinya.
Bayangkan nanti 5G, 6G komunikasinya nanti di ibu kota yang baru.
Itu yang kita harapkan kan begitu kan, dengan teknologi yang maju.
Tapi jangan lupa sisi sisi manusiawinya.
Sisi-sisi humanisnya. Nanti jangan adik-adik di sana dengan 5G, 6G berhadapan pun dengan WA.
Dengan segala macam kan begitu kan.
Tetapi kita tetap sisi sisi humanisnya tidak juga lupa.
Nah, karena itulah peran masyarakat seluruhnya diikut sertakan.
Mengenai nanti secara politisnya, kami berterima kasih dengan Pak Fuad diingatkan.
Bahwa inilah nanti kita bicarakan di parlemen.
Dan selama ini berdasarkan dari pembicaraan kita secara informal di parlemen.
Disambut dengan baik.
Karena bagaimanapun juga harus ada satu perlambang yang memberikan kita satu semangat.
Bahwa kita memang akan mempunyai ibu kota baru.
Bahwa kita mempunyai haluan negara.
Kita mempunyai satu tujuan bersama.
Kita mempunyai satu kemajuan bersama yang akan kita capai nanti di Indonesia Emas tahun 2045.
Itu Mas Budi.
Apakah Pak Jokowi akan menyelesaikan ini?
Siapa yang tahu?
Nanti begitu ini disetujui, begitu diputuskan, Mas Budi.
Nanti ada tahapan yang tadi disampaikan oleh Pak Fuad.
Tahun 2020 apa? 2021 apa? 2022 apa? 2023 apa? 2024 apa?
Semua masyarakat ikut serta dalam hal ini.
Oke, Bang Eriko, tepuk tangan untuk Bang Eriko.
Jika tadi prosesnya kata Bang Eriko masih cukup panjang.
Tapi durasi kita yang sudah mepet sekali.
Jadi tidak bisa dilanjutkan.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Atau kata Pak Fuad tadi 20 tahun ke depan lah kayaknya baru bisa terrealisasi.
Apa pun yang menikmati adalah generasi teman-teman ini nanti.
Dan Bang Eriko dan Pak Fuad.
Dan Mas Nirwono mungkin yang akan menjadi stepping stone utama.
Tepuk tangan sekali lagi untuk kita semua.
Kita sudah sampai penghujung Kupas Tuntas hari ini.
Kalau almarhum Tony Kuswoyo Koes Plus masih hidup.
Mungkin dia bakal bikin lagu baru.
Untuk menjadi serial lagu hits.
Kembali ke Jakarta yang selalu diputar semua TV saat arus balik Lebaran.
Opsi judulnya banyak.
Mungkin bisa diberi judul Kembali ke Mantan.
Asal jangan judulnya kembali ke mantan.
Kembali ke Kalimantan.
Asal jangan judulnya Kembali ke Mantan.
Kalimantan dan mantan ini agak agak mirip.
Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.